Selamat pagi pemirsa, Anda menyaksikan CNN Indonesia Insiders bersama saya Diana Twika.
Pemenuhan kebutuhan jaringan telekomunikasi menuju Smart City di Indonesia.
Semakin gencar dilakukan perusahaan-perusahaan telekomunikasi.
Salah satu peningkatan yang dilakukan adalah perbaikan infrastruktur serat optik.